Apa saja yang kalian lakukan di dalam rumah itu?
Selain di bagian perut.
Tidak ada tanda-tanda penganiayaan lainnya.
Sama seperti korban yang lain.
Tandanya seperti apa, Dok?
Legam, merah kehitam-hitaman.
Seperti habis melakukan pengurutan.
Dengan kata lain,
Korban meninggal karena penganiayaan di bagian perut.
Saya tidak bisa memberikan diagnosa seperti itu.
Karena saya belum dapat memastikan.
Apakah tanda di perut itu muncul sebagai akibat dari luka dalam?
Yang dialami oleh korban.
Tapi yang pasti.
Korban mengalami kematian karena usus bawahnya pecah.
Bahkan bisa dikatakan mengalami hancur.
Saya tidak tahu.
Seolah-olah ada gas bervolume besar yang masuk ke dalam usus.
Begitu besarnya gas yang masuk.
Sampai usus tidak bisa lagi menampung.
Ini laporan dari laboratorium.
Sepertinya korban menjalani aborsi sebelum meninggal.
Begitu juga ketiga korban sebelumnya.
Semua korban meninggal setelah menjalani aborsi.
Kematian mereka bukan karena aborsi.
Masih belum jelas.
Kasus yang aneh.
Itu juga saya belum tahu.
Tapi yang pasti, ketika korban itu sebelum mengalami kematian.
Usus mereka membengkak hingga membesar seperti balon yang kelebihan gas.
Apa sudah ada petunjuk dari ketiga korban sebelumnya?
Semuanya masih samar-samar. Ya udah deh, yuk. Maaf Mas, saya nggak sengaja.
Silakan diminum. Terima kasih, Mas. Terakhir.
Saya bertemu.
Sophie di rumah berhantu itu. Sebetulnya waktu itu saya
Sekitar 15 hari yang lalu.
Kamu bisa menunjukkan nggak alamat rumahnya di mana?
Tolong ditulis di sini ya alamatnya ya.
Apa saja yang kalian lakukan di dalam rumah itu?
Bon, aduh, kok aku merinding ya?
Kamu berani masuk nggak?
Kenapa enggak? Yuk.
Seperti ada yang mendorongku.
Udara di sini sangat lembab.
Mungkin kamu tidak terbiasa.
Kamu kayak gitu kenapa sih?
Aku sangat mencintaimu.
Kamu kenapa sih?
Aku kan sangat rindu sama kamu.
Tadi kamu mendadak pingsan.
Lalu aku bawa keluar dari rumah.
Sudahlah, kamu gak usah bingung.
Sekarang kamu mau aku antar pulang.
Apa mau ikut aku ke kantor?
Ikut ke kantor aja lah.
Pulang juga mau ngapain?
Lalu penyelidikan kita ke rumah itu bagaimana?